Jadi begini Pak, peraturan dalam sekolah kami ini Pak, anak murid boleh pulang hanya dalam sekali sebulan.
Dan boleh dikunjungi hanya hari Minggu, itu pun tidak lebih dari 3 jam.
Dan yang terpenting, Pak, anak murid di sini tidak boleh berduaan dengan lawan jenisnya, Pak.
Mantap, ini baru sekolahan. Oke.
Boy gak bakalan bisa deketin Reva lagi. Emang enak.
Kok udah pada beres sih?
Emang udahan ya?
Oh iya, teman-teman.
Bokap gue mau neraktir makan nih, pada mau ikut nggak?
Tapi Dado nggak ikut ya.
Sebenarnya ada yang mau kita omongin, Boy, sama lo.
Oh ya udah ngomong aja.
Sini deh. Ini masalah pribadi soalnya.
Ngapain juga itu pakai bisik-bisik segala?
Mereka kan juga punya privacy.
Yang penting gak macem macem.
Iya, tapi ini kan banyak orang, gak enak.
Masa banyak orang begitu bisik-bisik.
Lagian kalau mereka bisik bisik kayak gitu mama kan jadi kepo tau.
Mama kepo banget sih.
Boy, kayaknya lo harus hentiin semuanya ini deh.
Soalnya Reva juga kayaknya setengah hati deh.
Setengah hati apaan sih, Ray?
Orang bokapnya juga nggak bisa cegah dia buat daftar ke sekolah asrama itu.
Kayaknya Reva juga mutusin ini tuh setelah cuekin dia.
Kayaknya dia kayak frustasi gitu deh, Boy.
Aduh, gimana ya?
Gue juga kasian sih sama Reva.
Apa gue samperin dia aja kali ya?
Itu lebih bagus. Soalnya ini kesempatan terakhir lo buat lo bujukin Reva balik.
Ya udah, sekolahnya di mana?
Gue gak tau sih ya tempat tepatnya di mana.
Tapi yang jelas yang gue tahu nama sekolahnya itu Tunas Jaya.
Di handphone lo ada Google Maps atau GPS kan?
Lo searching aja di situ.
Udah Ray, kalau gitu gue cabut dulu ya.
Oke deh, thanks ya, Boy.
Boy cabut dulu ya.
Mau nganterin motornya Reva.
Hah? Emangnya harus sekarang?
Mah, ini kan motornya Reva, Boy gak enak.
Iya sih, tapi kan Boy, udah besok aja. Kan tadi Papa ngajak makan-makan dulu.
Besok juga bisa kok, Nak.
Ma, mungkin Boy itu mau buru-buru. Dia mau kasih tahu kabar gembira ini ke Reva.
Lagian ini kan zaman canggih, kalau cuma mau ngasih kabar telepon aja.
Mama ini gimana sih? Mana bisa kirim motor pakai telepon?
Kan kirim kabar katanya secepatnya.
Mama yang cantik, boleh nggak, Ma?
Kalau udah dibilang cantik, luluh deh langsung.
Ih papa, mama tuh emang cantik, masa mama ganteng?
Teman-teman, gue cabut dulu ya. Thank you ya.
Ada ongkos gak lu?
Oke anak-anak, karena yang bintang juaranya udah pergi, jadi perayaannya, makan-makannya kita undur aja sampai boynya ada. Gimana?
Dado sedih, Dado.
Ya, aku nggak jadi makan-makan, aku udah lapar banget nih. Ah.
Lu makan mulu, Dok.
Udah, aduh, makan mulu lu yang dipikirin. Nih lu makan tanah merah mau gak lu?
Tanah Merah ya enak emang gua apaan?
Guys, sebaiknya kita kan sahabat-sahabatnya Reva.
Apa enggak kita coba susul juga?
Karena gue gak yakin kalau misalkan gue sendiri yang nyusul, Reva bakal.
Iya, kayaknya kalau kita-kita yang ngebujukin Reva, Reva juga bakal berubah pikiran deh.
Karena kalau semakin banyak orang yang ngebujukin, pasti Reva pemikirannya juga ikutan berubah, iya kan?
Oh, bener banget tuh. Mumpung masih ada waktu, mendingan kita cabut sekarang.
Oke gak? Oke banget gak tuh?
Yaudah yuk, berangkat yuk.
Nyari Reva juga ya. Takutnya kalau misalkan Boy, dia nggak berhasil.
Yaudah, yuk kita jalan.
Jadi begini Pak, peraturan dalam sekolah kami ini Pak.
Anak murid boleh pulang hanya dalam sekali sebulan.
Dan boleh dikunjungi hanya hari Minggu, itu pun tidak lebih dari 3 jam.
Dan yang terpenting, Pak, anak murid di sini tidak boleh berduaan dengan lawan jenisnya, Pak.
Mantap, ini baru sekolahan. Oke, Boy gak bakalan bisa deketin Reva lagi.
Mondi, Mondi, stop, stop, stop. Raya, mendingan telepon Reva deh. Biar dia nggak daftar duluan. Kalau dia daftar duluan gimana nanti? Yaudah, biar gue telepon dulu ya. Aduh, nggak diangkat nih. Aduh, yaudah, mendingan sekarang kita nyusul ke asrama. Yuk, yuk, yuk, buruan, buruan. Kurang lebih seperti itulah.